Pernyataan Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Yudian Wahyudi yang dianggap membenturkan Pancasila dengan agama.
Sempat ramai menjadi pembicaraan dan juga menuai komentar.
Kemarin di program Layar Demokrasi, Yudian mengklarifikasi pernyataannya.
Dan menyatakan sesungguhnya membangun Pancasila amat bisa selaras dengan kehidupan beragama.
Saya tidak setuju dengan adagium yang selama ini kita pakai.
Pancasila itu bukan negara agama, bukan negara sekuler.
Ini saya tegaskan, ini sebetulnya menikam Pancasila dari dua sisi.
Jadi kalau bukan adagium sekuler dan juga agama,
Nah ini, maka nanti ya saya jawab ya, tapi saya jelaskan dulu, mungkin dulu ada kebutuhan langsung.
Di tahun 60-an untuk
Karena kalau bilang sekuler berarti PKI, kalau bilang religius apa agama berarti DITII.
Lah Pancasila itu maksudnya walaupun mayoritasnya Muslim tapi bukan negara Islam gitu loh maksudnya.
Ini mau bilang begitu sebenarnya. Nah.
Tapi juga bukan negara, mohon maaf itu PKI misalnya begitu.
Karena kalau tidak Islam terus negara apa gitu kan.
Orang Islamnya kan akan begitu dulu itu.
Maka dibuatlah itu sehingga nanti terjadi pelesetan.
Pancasila itu negara yang bukan-bukan.
Nah, ketika yang bukan-bukan ada orang korupsi, ya wajar aja negara yang bukan-bukan gitu loh.
Guyonan ini ya, bukan dari saya.
Nah, sekarang saya menawarkan Pancasila itu.
Kalau mau pakai itu, yang pas itu religius dan sekuler sekaligus. Ya.
Dari segi sumber dan tujuannya, Pancasila itu ternyata religius.
Ada kelima sila itu mudah ditemukan di dalam.
Keenam.
Kitab suci yang diakui secara konstitusional oleh Republik Indonesia.
Tidak benar juga kalau kemudian menafsirkan bahwa kepala BPIP ini membentur-benturkan antara agama dan juga Pancasila.
Enggak lah, tujuan saya dari awal itu menyatukan kok.
Cuma ada kasus tadi, gitu loh ya.
Kalau tidak mampu dikelola, ini akan menjadi ancaman terbesar.
Warning artinya.
Padahal saya kembalinya itu kita bersatu lagi.
Itu. Nah, kita kembali ke konsensus namanya Pancasila.
Tapi membangun itu.
Pakai semangat agama biar masuk gitu loh maksudnya.
Sebelumnya, Yudiono Wahyudi sempat mengeluarkan pernyataan kontroversial yang memicu reaksi keras di banyak kalangan dalam wawancara dengan Detik 20. Padahal dia prioritas di Amerika situ. Nah, karena terhalang oleh
Yudian menyebut jika ada kelompok yang mereduksi agama sesuai kepentingannya sendiri.
Yang tidak selaras dengan nilai-nilai Pancasila.
Dan secara khusus, ia bahkan menyinggung kelompok agama yang membuat ijtima ulama untuk menentukan calon wakil presiden.
Berikut cuplikan wawancara Yudian Wahyudi.
Ini contoh karena ada orang minoritas yang mengklaim mayoritas.
Padahal dia minoritas di kalangan mayoritas itu.
Nah, karena terhalang oleh tadi ya mayoritas tadi mengambil tindakan-tindakan sendiri.
Nah, ini yang berbahaya.
Ya, jadi saya ulang.
Kita ini kalau dicari musuh Pancasila yang paling besar itu apa sih?
Kalau dibalik ya itu makanya tadi ada kata bukan sekuler, bukan ini yang saya tidak setuju itu.
Kalau kita ya jujur, musuh Pancasila yang terbesar itu ya agama.
Ya, saya lanjutkan dengan Mas Teguh dan juga Mas Elvan.
Ini yang beberapa hari terakhir cukup ramai ya.
Begitu berita ini keluar dari detik.com begitu di detik 20 itu di belak-belakan.
belak belakan di jomblo
Kemudian juga menjadi perbincangan dan juga ramailah dikomentari.
Meskipun sudah diklarifikasi, sudah dijelaskan oleh Kepala BPIP.
Tapi Anda melihat dari pernyataan ini atau dari cara Kepala BPIP menyampaikan pandangan.
Ya, soal Pancasila, soal agama, soal negara, apa catatan dari detik.com terlebih dahulu?
Saya kira ini adalah pandangan seorang akademisi ya.
Ya, akademisi dengan segala ilmu yang beliau pelajari mungkin memang mahrumnya itu berbeda.
Kasta di dalam, bukan kasta apa, tingkatan level pengetahuannya berbeda.
Tapi kami berpegang kepada klarifikasi beliau yang menyatakan bahwa yang beliau maksud.

Kelompok yang ingin membenturkan agama dengan Pancasila.
Kelompok ini adalah kelompok minoritas yang mengatasnamakan dirinya sebagai mayoritas.
Yang kemudian dalam tanda kutip mewakili sebuah agama.
Ya, kemudian berbenturan dengan Pancasila seperti yang tadi beliau sampaikan.
Jadi kami berpegangan kepada klarifikasi itu meskipun pernyataan yang sudah apa.
Menyebar ke masyarakat itu kan menghadapkan Pancasila dan agama.
Kemarin juga ada apa, kami kedatangan tamu dari pimpinan MPR.
Salah satu wakil ketua MPR gitu, Pak Ahmad.
Basarah juga beliau meluruskan itu berkali-kali.
Meluruskan bahwa saya yakin yang dimaksud adalah seperti itu.
Ya seperti yang tadi saya sampaikan dan beliau sampaikan juga.
Tapi sebenarnya itu tidak mengubah kata-kata apa pun.
Itu hanya memperdalam apa yang menjadi itu.
Saya rasa mungkin pesannya adalah.
BPIP sebagai lembaga yang bertanggung jawab di situ untuk mengejawantahkan kembali Pancasila ke masyarakat.
Saya kira perlu kerja-kerja yang lebih real.
Lebih real dengan sesuatu yang lebih implementatif, terlihat gitu.
Mungkin karena sebuah kata-kata itu bisa bermakna banyak mana.
Tapi ketika itu sebuah action, mungkin itu akan langsung dicerna masyarakat.
Sebuah action mungkin jarang atau kita belum melihat.
Tapi kemudian muncul pernyataan yang seperti ini ketika beberapa hari setelah dilantik sebetulnya oleh Presiden Joko Widodo.
Mas Teguh, seperti apa pandangan Anda?
Ya, tadi saya dengar ya.
Saya kira kita memang harus agak hati-hati untuk yang satu ini.
Read between the lines gitu dan mengedepankan kebijaksanaan supaya tidak semakin kusut.
Tapi saya mau komentari satu hal, kelihatannya Pak Profesor tuh agak ahistoris sedikit.
Ya, membawa persoalan agama dan Pancasila itu hanya dari tahun 65 gitu.
Kalau misalnya kita membaca buku sejarah yang ditulis oleh McTurnan Kahin misalnya.
Dia mengatakan bahwa nasionalisme Indonesia itu dibangun oleh dua hal.
jadi ada dua hal yang menjadi tulang punggung
Yang pertama adalah bahasa Melayu Pasar yang kemudian menjadi bahasa Indonesia.
Hanya di Indonesia inilah bahasa nasionalnya berasal dari bahasa minoritas.
Itu sebuah kebesaran jiwa bangsa kita yang luar biasa.
Kita tidak menjadikan bahasa nasional kita dari bahasa mayoritas.
Di negara mana itu terjadi? Hanya di Indonesia.
Nah, tulang punggung yang kedua menurut Kahin adalah agama.
Ada orang-orang yang berbicara dengan bahasa kalbu.

Ini yang disebut sebagai tulang punggung kebangsaan dan revolusi Indonesia oleh Kahin.
Dia menulis buku ini ketika dia mengikuti dari dekat bagaimana revolusi fisik itu dibangun.
Jadi saya sungguh khawatir tadinya, gimana ya?
Saya tadi membayangkan begini, jangan-jangan ketua BPIP ini sedang berperan seperti Ali Syariati.
Karena Ali Syariati itu pernah menulis buku, judulnya menarik.
Agama versus agama dalam tanda kutip. Ya.
Jadi yang dikhawatirkan oleh Ali Syariati itu adalah orang yang mereduksi agama.
Mengedepankan agama hanya untuk tujuan sempit. Dia khawatir itu juga Ali Syariati.
Nah, tapi saya tidak katakan di sini bahwa Pancasila dan agama yang direduksi sama bahayanya.
Jadi kalau kita bicara soal reduksi, apa pun bisa direduksi, apa pun bisa digunakan sebagai alat politik.
Pancasila juga bisa direduksi.
Pancasila juga bisa digunakan sebagai alat politik.
Agama, apa pun agamanya juga bisa digunakan sebagai alat politik.
Nah, jadi reduksionisme inilah yang berbahaya.
Jangan hanya kemudian melihat mereduksi agama saja.
Tapi juga ada juga kelompok-kelompok atau orang-orang yang mereduksi nilai-nilai Pancasila itu sendiri, Mas.
Iya, sehingga akhirnya semestinya perbincangan kita adalah mengembalikan Pancasila.
Yang dijiwai oleh nilai-nilai agama, apa pun agama itu.
Jadi bukan kemudian malah memotong ya.
Kemudian mengambil situasi yang terjadi.

Dan mengabaikan apa yang terjadi di masa lalu yang cukup panjang itu.
Dan secara sederhana mengatakan ada benturan antara Pancasila dengan agama.
Ketika dia mengatakan agama, kita sudah tahu ke mana, apa yang di reverse.
Nah ini kan namanya membuka apa ya, memancing keributan lagi gitu loh.
Udahlah, jangan bicara hal itu karena itu bernuansa politis menurut saya.
Coba lihat aja faktanya.
Ya saya masuk aja saya. Prabowo sudah jadi Menhan.
Sudah selesai itu. Sudah selesai.
Anies Baswedan yang kemarin mencoba untuk memperbaiki Monas, ya, ternyata juga sudah diterima.
Udahlah, jadi jangan dikit-dikit, ini pesan saya untuk semua, untuk kita semua.
Agama itu bagian dari kehidupan bangsa kita.
Jangan dibentur-benturkan dengan sesuatu yang lain. Apalagi Pancasila bahaya.
Apakah memang situasi politik hari ini memang sedang kita terancam dengan kelompok-kelompok yang kemudian
Tadi yang
Disebutkan oleh Prof Yudian, Mas Elvan.
Soal ini kelompok-kelompok yang mereduksi nilai-nilai agama.
Sebenarnya saya tuh justru menggelitik.
Saya tergelitik kenapa jadi peran BPIP gitu di dalam kepala saya kok saya belum sampai gitu.
Apa yang akan mereka lakukan untuk mensosialisasikan?
pembunuhkan pancasila itu

Mungkin karena saya yang kurang pemahaman atau apa.
Tapi maksud saya sosialisasi MP.
mungkin karena saya yang kurang pemahaman atau apa
Sudah dilakukan juga oleh MPR gitu.
Dengan peran dia sebagai apa sosialisasi empat pilar gitu kan ada di dalam.
Pilar kebangsaan.
Maksud saya situasi apa ya gimana?
Masyarakat kita apakah sudah mengabaikan Pancasila?
Memang nilai-nilai Pancasila itu udah mulai luntur.
Apalagi kalau kita lihat di konten-konten digital gitu.
Di media sosial hari ini yang lagi rame.
Mereka bermain TikTok segala macam.
Itu kan sudah di situ aja sudah kelihatan.
Mereka tuh tidak mengikuti nilai-nilai Pancasila.
Udah banyak lah yang dilupakan.
Jadi itu memang sudah.
Khususnya generasi milenial, generasi Z.
Itu mereka tuh seperti sangat tipis Pancasila.
Tapi yang sebenarnya yang lebih dewasa, yang lebih senior.
Juga banyak juga.
Karena nyatanya masih ada radikalisme segala macam.
Masih banyak juga hari ini ada polemik WNI yang.
Ex WNI yang sekarang jadi isu segala macam.
Itu juga kan buah dari Pancasila yang tidak masuk ke dalam sanubari warganya.
Nah, itu masih banyak persoalan.
Nah sekarang mau apa yang mau dilakukan BPIP bersama MPR itu?
Itu sebenarnya yang mereka lakukan itu nanti yang akan menyelesaikan masalah-masalah ini.
Kayak tadi disinggung soal badan.
Jangan-jangan badan radikalisme itu nggak perlu.
Udah pakai BPIP.
Undang-undangnya kalau mau dibuat ya dibuat.
Tapi apa yang mau mereka lakukan?
Saya sebenarnya berharap, kami gitu berharap.
BPIP ini keluar ke masyarakat.
Dengan sebuah program yang mudah dicerna masyarakat.
Misalnya mereka tuh berbuat apa kira-kira yang.
Membuat masyarakat itu ngerti.
Oh ini salah, ini salah, ini benar, ini salah, ini benar.
Lebih aplikatif dibandingkan dengan retorika.
Nah, karena itu kita tunggu sebenarnya.
Kapan BPIP bersama MPR itu membumikan itu?
Jadi kan mereka lagi mendorong GBHN segala macam kan.
Mereka mau bikin ya GBHN itu juga sesuatu yang masih rame.
Dibicarakan belum selesai.
Jadi kita tunggu apakah BPIP dan MPR ini mampu menyelesaikan masalah radikalisme.
Justru yang muncul adalah ketika kritik bahwa BPIP lebih baik dibubarkan saja.
Artinya memang tantangan BPIP untuk bisa membuktikan bahwa.
Badan ini memang eksistensinya cukup bisa diperhitungkan.
Untuk bisa menanamkan nilai-nilai Pancasila.
Seperti apa Anda melihat ya?
Saya kira yang diinginkan Presiden terhadap BPIP yang sekarang dipimpin oleh Profesor Yudian itu.
Bukan seperti yang sekarang ini.
Saya yakin dengan agenda pembangunan yang cukup besar.
Dengan situasi ekonomi yang cukup menggelitik.
Menggunakan istilah Mas Elvan tadi.
Kita sedang butuh situasi yang lebih.
Teduh ya, sehingga kita bisa bekerja.
Tantangan kita sedang sangat serius.
Corona juga kita belum tahu apakah ada atau tidak ada di negara ini misalnya.
Tadi kita baru bicara tentang 600 ISIS yang pernah menjadi warga negara Indonesia misalnya.
Ini kan persoalan persoalan yang penting.
Utang luar negeri juga kita tahu betapa membahayakannya kegagalan bayar segala macam.
jadi ya mestinya bpip juga menjadi instrumen yang bisa bekerja dalam diam

BPIP juga menjadi instrumen yang bisa bekerja dalam diam.
Dan melakukan pengkajian pengkajian yang sifatnya memang sangat substansial.
Profound dan tidak harus teriak-teriak gitu.
Karena sebetulnya tantangannya agak berat sebetulnya BPIP ini ya.
karena kan untuk menanamkan kebaikan dan lain lain yang tertinggi
Ya, dia kan mestinya kan kajian ya.
Dia kajian menggunakan.
Misalnya katakanlah tadi latar belakang akademisinya sangat kentara gitu, sangat kental.
Ya gunakanlah istilah-istilah itu atau pembicaraan-pembicaraan itu di ruangan akademis misalnya.
Di mana semua orang itu punya frekuensi yang sama.
Agama dalam tanda petik.
Yang memahami Pancasila dalam tanda petik.
Dalam frekuensi yang sama.
Pemahaman yang sama.
Jangan kemudian itu dilempar ke ruang publik.
Yang orang memiliki sekian banyak tafsir dan akibatnya coba.
Energi kita habis hanya untuk urusan begini.
Sementara persoalan real yang sedang kita hadapi juga sedang berkelindan di luar sana gitu.
Nah, saya yakin.
Kalau Pak Presiden menonton talkshow-nya Bung Reinhard ini.
Saya yakin pasti Pak Presiden tidak ingin BPIP yang baru dibentuk kepengurusannya dipimpin oleh Presiden.
Profesor tadi itu.
Malah jadi instrumen yang bikin gaduh.
Harusnya bekerja dalam senyap.
Bekerja dalam diam untuk bisa menghadirkan kajian-kajian.
Dan juga menanamkan nilai-nilai Pancasila.
Karena kalau badan seperti BPIP tidak maksimal ya.
Ini kan impact-nya adalah tentu ke masyarakat.
Ke soal kerukunan yang lagi-lagi energi kita habis ya.
Mas Teguh membahas soal itu.
Ini juga terjadi lagi sebetulnya ketika ada polemik soal pendirian rumah ibadah dan lain sebagainya.
Ini kan menjadi masalah yang lagi-lagi muncul.
Kenapa sih, apa yang menurut pandangan Anda berdua?
Kok ini lagi-lagi seolah olah menjadi permasalahan yang harusnya kita sudah selesai dengan itu.
Tapi dibahas nanti ya Mas Teguh dan juga Mas Elvan.
Kita akan bahas dalam editorial view usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Sebelum kita masuk ke isu politik pekan ini.
Kita tuntaskan sedikit lagi soal kemudian yang terjadi hari ini.
Juga tidak kalah penting.
Impact dari mungkin hilangnya, lunturnya nilai-nilai Pancasila tadi itu adalah.
Banyak kemudian yang merasa ketakutan terhadap pendirian rumah ibadah yang berbeda dengan keyakinan.
Seharusnya tentu kita berharap ini sudah selesai masalah-masalah.
Tapi ini tumbuh mungkin cukup subur juga.
Apa yang menjadi masalah sebetulnya?
Mas Teguh dulu deh, singkat saja.
Memang kan begini.
Satu-satunya yang tidak bisa ditawarkan oleh negara itu adalah.
Kehidupan setelah mati.
Nah, agama bisa menawarkan itu.
Menjanjikan ya.
Ya, karena pada titik tertentu akhirnya orang jadi sangat sensitif dengan agama.
Itu situasi psikologi setiap manusia.
Nah, kalau kita bicara soal Indonesia.
Saya sih menduga ada semacam ketidakpercayaan.
Saya nggak merujuk pada satu pemerintah apa pun.
Tapi bahwa orang yang diharapkan bisa mengayomi mereka.
Tidak bisa mengayomi mereka.
Itu perasaan yang dihadapi oleh hampir semua orang.
Saya cukup yakin bahwa.
Perbedaan agama di negara ini bukan suatu persoalan.
Apalagi Mas Rehat dan saya, kita sama-sama orang Medan.
Buat kita itu sudah selesai.
Ya enggak lah itu.
Orang saya antara NU dan Muhammadiyah ada masalah aja baru tahunya pas saya kuliah di Jawa kok.
Maksud saya begitu.
Itu nggak ada masalah.
Tapi sekarang ini kelihatannya.
Pihak-pihak yang diharapkan bisa.
Mengambil satu kebijakan yang mensejahterakan relatif secara umum masyarakat semuanya.
Itu dianggap tidak bisa bekerja.
Jadi orang mencari excuse.
Jadi mereka berbuat sendiri ya, bergerak sendiri.
Jadi perasaan tidak nyaman itu akan muncul secara otonom di setiap individu.
Dan itu jadi excuse.
Saya rasa cuma itu yang bisa menjelaskan apa yang terjadi.
Pasti bukan karena orang benci pada agama tertentu.
Di negara ini sulit bagi kita sekarang untuk mencari keluarga.
Menurut saya yang dari kakek sampai cucunya.
Tidak ada perbedaan.
Jadi sebetulnya kita sudah sangat terbiasa dengan keberagaman.
Nah, sekarang persoalannya apa?
Mengapa bangsa yang sangat biasa dengan perbedaan tiba-tiba masuk pada fase seperti ini?
Nah, kita jangan salahkan mereka menurut saya.
Kita harus cek dulu nih.
Nah, ketika itu tidak meyakinkan.
Rakyat di bawah akan cari excuse apa pun.
Mas Elvan, ada isu yang lain?
Singkat saja dari Anda soal ini.
Apakah soal trust atau ada masalah yang lainnya?
Saya kira kita semua sudah selesai soal Bhinneka Tunggal Ika. Gitu.
Jadi kalau masih ada persoalan kayak seperti yang di daerah-daerah seperti itu sebenarnya.
Itu sebenarnya adalah dampak dari permainan politik para elit.
Seperti waktu itu kan pilpres sekarang sudah selesai.
Tapi selama pilpres kan berkepanjangan tuh.
Pertarungan berkepanjangan, ada cebong, ada kampret.
Ada yang membawa golongan agama, ada yang tidak membawa golongan agama.
Itu yang kemudian berdampak sampai masyarakat.
Bisa dicek, jangan-jangan sekantor banyak yang putus WhatsApp.
Putus hubungan gara-gara itu.
Itu adalah benih-benih yang kalau dilebarin lagi akan jadi persoalan.
Ketika elitnya sudah selesai, di bawahnya masih tersisa.
Residunya masih cukup besar.
Oke, nah kita bicara soal elit sekarang.
Soal Partai Amanat Nasional, Kongres kemarin.
Ricu sejak awal sebelum kongres ya, masih rapat-rapat.
Kemudian di kongresnya justru pecah lagi.
Hasil akhirnya pertarungan antara kubu ini dimenangkan oleh Zulkifli Hasan.
Apa yang Mas Elvan lihat dari Partai Amanat Nasional ini?
Apakah kemudian betul bahwa tampaknya signifikansi Amin Rais sudah mulai berkurang?
Atau seperti apa?
Oke, apa untuk apa?
Mungkin Mas Teguh lebih senior lagi lah ya.
Mungkin untuk orang yang sering mengamati politik.
Orang ini geli betul melihat fenomena di Kongres PAN ini.
Jadi kalau kita lihat apa.
Ketika pemilihan lokasi di Kendari pun itu jadi persoalan dulu.
Bahkan ada yang mengangkat ini ada corona loh.
Nanti di sana banyak pendatang baru.
Ya, ini agak-agak unik sih isu-isu diangkat.
Tapi akhirnya itu diangkat hanya untuk menggagalkan kongres.
Ada apa di Kendari?
Ya, ada yang bilang bahwa ini antara corona dan Corolla.
Kira-kira kalau orang politik tahulah artinya itu.
Kemudian di situ dari pemilihan lokasi sampai pendaftaran pun rusuh lagi.
Ada yang registrasi, ada yang narik-narik laptop segala macam. Ada.
Sampai ada yang ngomong bahwa ini ada preman masuk segala macam.
Memang agak keras.
Sampai akhirnya dibawa ke dalam.
Banting-bantingan kursi sampai dari TikTok gitu kan.
Sampai viral segala macam.
Tapi pada akhirnya.
Pada akhirnya apa muncul apa.
Pada akhirnya berakhir seperti sekarang.
Ya kan, ketika seorang Zulkifli Hasan yang sukses dalam tanda kutip.
Menghentikan langkah Amin Rais.
Amin Rais itu pertama kali tidak pidato di pembukaan Kongres PAN ya kemarin itu.
Dia benar-benar tidak berperan di Kongres.
Kalau kita lihat dari kacamata kita ya.
Tapi Amin Rais jangan-jangan seorang kingmaker.
Yang dia meskipun dia berada di kubu Mulfahri Harahap dengan Hanafi Rais.
Toh pada akhirnya ketika Zulkifli Hasan mengangkat tangan kemenangan.
Di belakangnya ada Mumtaz Rais.
Mumtaz Rais ini adalah penghubung.
Yang sejatinya tidak akan pernah putus antara Amien Rais dan Zulkifli Hasan.
Karena ada ikatan yang lain.
Ikatan besan yang tadi saya bilang politik para besan.
Jadi ketika ini PAN sudah di tangan Zulkifli Hasan.
Zulkifli sekarang matahari tunggal.
Amin Rais sudah minggir, udah senjakala.
Jangan-jangan cara senjakalanya seperti ini.
Tapi secara faktanya jangan-jangan Amin Rais masih ada di dalam.
Mas Teguh, apakah Anda geli juga lihat Kongres PAN kemarin?
Atau ada pandangan yang cukup bisa kita petik bersama soal kongres ini?
Saya justru mengapresiasi apa yang sedang terjadi di PAN ya.
Apakah ada kontestasi atau?
Kontestasinya itu bisa diandalkan.
Soal banting-banting kursi kita perlu kritik ya.
Dan kita.
Saya pikir semua orang, ya bukan cuma di Kongres PAN.
Dulu juga di DPR kita lihat orang cekek-cekekan kan pernah juga gitu.
Dan orang-orangnya juga masih ada sampai sekarang.
Itu ekses lah gitu ya.
Tapi saya mau melihat dari sisi yang cukup positif.
Ada kontestasi politik terbuka di PAN.
Ternyata PAN bisa menghasilkan sebuah kompetisi yang menarik.
Yang ada hasilnya, tidak deadlock.
Tidak ada kepengurusan tandingan dan seterusnya.
Ini kan luar biasa.
Nah, tapi saya juga tidak hendak ya.
Membandingkannya dengan partai-partai yang lain.
Tidak hendak membandingkannya dengan Gerindra.
Tidak hendak membandingkannya dengan Golkar.
Tidak hendak membandingkannya apalagi dengan PDIP misalnya.
Setiap partai dia pasti punya sistem dan budaya politik sendiri.
Nah, PAN ini saya apresiasi.
Kita ini bangsa Melayu, biduk lalu kiambang bertaut.
Jadi saya pikir mereka pasti akan menemukan titik-titik.
Nah, tapi catatan pentingnya.
Sekarang tantangan yang sedang ada di hadapan mata Zulkifli Hasan ini cukup berat.
Dia harus bisa menaikkan lagi.
Nah, kalau dia memang hendak melakukan itu.
Maka kepemimpinannya harus solid.
Tidak boleh ada matahari kembar justru.
Dia harus membersihkan semua orang yang berpotensi.
Dan dia harus tegas.
Dan ini bukan karena dia kejam, bukan.
Dia harus in command.
Dan dia harus membersihkan semua anasir-anasir.
Yang barangkali bisa mengganjal.
Jadi bukan karena kejam ini harus.
Kok saran saya sih, udahlah.
Yang kira-kira kemarin berseberangan ya.
Dan kawan-kawan itu mohon paham juga, inilah politik.
Oke, nah itu menarik.
Kita juga untuk membahas juga bagaimana kemudian.
PAN ini dalam posisi politiknya ke depan.
Ini kan juga masih menjadi apa ya, seperti pertanyaan.
Apakah ia akan kembali mengulang?
Atau justru berani mengambil sikap oposisi?
Bacaan Anda berdua, penerkaan secara politik.
Ini PAN ini seperti apa?
Secara partai setelah kemudian kembali dipegang.
Oleh Zulkifli Hasan.
Kita bahas nanti di segmen terakhir Layar Demokrasi.
Kami akan segera kembali saat.